Ya, akhir tahun sebentar lagi karena besok sudah tanggal 31, liburan juga sudah di depan mata.
Berbagai perencanaan harus dipersiapkan dengan matang agar liburan berjalan lancar sesuai budget.
Nah, saat ini beberapa aplikasi travel online bisa dimanfaatkan untuk mempermudah tidak hanya perencanaan akomodasi.
Namun juga informasi ramai tidaknya toko oleh-oleh yang akan kita kunjungi. Secara garis besar, kebutuhan untuk liburan biasanya adalah tiket, tempat tinggal, tempat makan, tempat berbelanja, hingga tempat mencari oleh.
Jauh-jauh hari agar liburan ini semakin lancar dan sesuai budget. Nah, biasanya juga harga serta kemudahan mendapatkannya ini menjadi pilihan utama. Dan saat ini pemanfaatan aplikasi travel online ini bisa membantu kita untuk merencanakannya jauh-jauh hari, bahkan memesannya juga jauh-jauh hari. Yang pertama untuk akomodasi, tiket dan hotel, beberapa aplikasi ada yang menyediakan sekaligus.
Misalnya adalah Traveloka, Agoda, dan TripAdvisor.
Dan tak hanya tiket pesawat, beberapa aplikasi juga menyediakan fitur pemesanan tiket kereta api.
Teknisnya, kita tinggal menginput tanggal rencana kita liburan beserta jamnya.
Maka berbagai pilihan maskapai, kereta api, dan juga penginapan.
Serta harganya akan muncul dan kita bisa memilih sesuai budget.
Beberapa aplikasi juga menyediakan review dan rating dari pengunjung sebelumnya.
Proses pesanan diselesaikan melalui transaksi perbankan dengan mentransfer ke nomor rekening aplikasi.
Beberapa aplikasi juga menyediakan informasi tempat makan lengkap beserta harga, menu, dan juga kapasitas pengunjungnya.
Baru-baru ini Google juga menyediakan fitur liburan.
Dari fenomena aplikasi yang memunculkan harga berbeda-beda baik untuk maskapai ataupun hotel.
Pengguna kerap membandingkannya dengan cara membuka satu persatu aplikasi.
Fitur terbaru Google ini menjawab dengan menyediakannya satu layar saja.
Beberapa informasi destinasi wisata dan tempat belanja hingga oleh-oleh juga disediakan.
Termasuk informasi tempat tujuan tersebut sedang buka atau tutup, bahkan sedang sepi atau ramai pengunjung.
Fitur terbaru dari Google ini memang melengkapi.
Aplikasi travel online. Bedanya hanya tidak bersifat transaksional seperti aplikasi travel online.
Misalnya, untuk pemesanan tiket, fitur Google ini menghubungkannya langsung ke website resmi dari maskapai.
Sedangkan untuk aplikasi travel online ini kerap mengelolanya sendiri, bahkan memberikan diskon hingga poin.
Bagaimana? Anda siap merencanakan liburan?